Setelah lebih dari 20 tahun, satu dari tiga unit pembangkit listrik tenaga panas bumi PLTP Sarula akhirnya beroperasi.
Unit tersebut menghasilkan 110 MW listrik, dua unit lainnya dengan kapasitas hasil yang sama juga akan segera dioperasikan.
Ini menjadikan PLTP Sarula pembangkit listrik tenaga panas bumi terbesar di dunia.
Inilah unit Silangkitang, satu dari tiga unit pembangkit listrik tenaga panas bumi Sarula.
Unit ini terletak di Desa Silangkitang, Pahae Jae, Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara.
Sejak Maret 2017, unit ini telah menghasilkan 110 MW listrik yang dijual kepada Perusahaan Listrik Negara atau PLN.
Selain unit Silangkitang, masih ada unit Namorai Langit 1 dan Namorai Langit 2 yang masing-masing juga akan menghasilkan listrik 110 MW.
Kedua unit tersebut berada di Kecamatan Pahae Julu, Tapanuli Utara,
Dan diperkirakan akan beroperasi.
Akhir Oktober 2017 dan kuartal pertama.
Proyek PLTP Sarulla telah dimulai sejak 1993. Namun, baru bisa beroperasi lebih dari 20 tahun kemudian.
Mandek karena krisis ekonomi dan pergantian perusahaan pengembang mewarnai perjalanan proyek ini.
Saat ini, Sarulla Operation Limited menjadi perusahaan pelaksana proyek PLTP Sarulla.
Perusahaan ini merupakan konsorsium sejumlah perusahaan nasional.
Dan asing, di antaranya Medco Power Indonesia, Itochu Corporation, Kyushu Electric Power, dan Ormat Internasional.
Actually, any geothermal power plant.
Takes time, but yeah, actually it is taking longer than usual. Original development started 1993, but because of Asian crisis, it got stopped 1997. Then after a while, nothing was moving. But in 2004, PLN invited
Developers from Indonesia and worldwide to participate in a bid to take.
kemudian kami harus mengubah beberapa bagian dari kontrak lama untuk bergantung dengan perusahaan penyelenggaraan proyek
Into a project financing arrangement, and also we went through a tariff.
Review process with other developers because of the another crisis in 2008, 2009.

Years. So everything together, it took more than 20 years. And
2014, we could sign amendment contracts and got financing and started the construction. Biaya.
Pembangunan menjadi salah satu tantangan yang menyebabkan proses pembangunan PLTP Sarula tersendat.
Umumnya, memang dibutuhkan biaya lebih besar untuk membangun pembangkit listrik tenaga panas bumi dibanding pembangkit listrik tenaga lainnya.
Apalagi, PLTP Sarula tergolong pembangkit besar dengan hasil mencapai 330 MW.
ada tempat lain yang lebih dari tiga ratus mw tapi itu di bawah dua tiga atau empat kontrak
Is under two or three or four contracts.
So this is under the one contract, so biggest in the world.
Investment cost, total project cost for this particular project is 1.6 billion US dollars. Our
Pricing is about US$7.
Per kilowatt hour. I think it's one of the best pricing in IPP industry.
Selain menjadi yang terbesar di dunia,
PLTP Sarulla juga menjadi pembangkit listrik tenaga panas bumi pertama di Indonesia yang menggunakan teknologi siklus kombinasi.
Teknologi ini dapat menghasilkan listrik dari uap air dan air panas sekaligus.
Sehingga dapat memanfaatkan seluruh bahan baku yang ada.
Teknologi serupa telah digunakan di sejumlah negara lain, misalnya Amerika dan Filipina.
Here at Sarulla, it's a bit different.
jadi pesawat besar di gunung ini digunakan untuk membedakan air panas dan air panas dari uap

kemudian air panas keluar dan dikawal
And we make extra electricity here, and it's pumped down the wells.
The hot water goes to these units also.
So Sarulla is the first project to use what's called combined cycle.
Technology, meaning we generate electricity with steam turbines and also with the hot

It's more, you're able to generate more energy from the total mass flow.
It's a little more expensive.

But power's power.
Setelah nanti merampungkan ketiga unit pembangkit di Kecamatan
Pahai Jai, dan Pahai Julu.
Sarulla Operation Limited berencana untuk kembali mengembangkan pembangkit listrik tenaga panas bumi.
Yang mampu menghasilkan 200 hingga 300 megawatt listrik.
Mereka memperkirakan akan memulai studi kelayakan akhir 2018.
Yan Prabudi, Tapanuli Utara.